Dipilih melalui pemilihan umum, termasuk pemilihan kepala daerah.
Sehingga putusan MK tersebut sangat inkonsisten dan cenderung bersifat politis.
Oleh karena itu, rasanya kami ingin memberikan rekomendasi kebijakan kepada Mahkamah Konstitusi.
Yang pertama, hakim Mahkamah Konstitusi perlu tunduk dan mengikuti kode etik yang ada.
Untuk mewujudkan hakim independensi dan imparsial.
Yang kedua, tentu Majelis Kehormatan.
Mahkamah Konstitusi harus bertindak tegas dalam menegakkan kode etik dan hukuman bagi pelanggarannya.
Serta hakim Mahkamah Konstitusi seharusnya perlu mempertimbangkan dengan hati-hati.
Untuk tidak memutuskan perkara yang terkait dengan isu open legal policy.
Kita melihat bahwa putusan hari ini adalah jalan mundur reformasi.
seluruh aktivis seluruh indonesia di tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh delapan
Telah tercederai demokrasinya oleh keluarga Cendana.
Hari ini kita kembali menemukan fenomena yang sama.
Yaitu lahirnya oligarki baru.
Yaitu Mahkamah Keluarga Joko Widodo.
Hari Senin 16 Oktober tahun 2020.
Saatnya kita menggaungkan hashtag cukup sudah.
Cukup sudah Mahkamah Konstitusi dicawe-cawe untuk melanggengkan kekuasaan.
Cukup sudah Presiden Jokowi mencawe-cawe.
Mengobok-ngobok konstitusi untuk melanggengkan kekuasaan putra mahkotanya.
Dan cukup sudah kita melihat politik dinasti hari ini telah mencederai semangat reformasi.
Oleh sebab itu, eskalasi kita harus dinaikkan di segala lini.
Hari ini kami merasa sangat sedih, kecewa, dan juga terpukul.
Melihat kondisi hukum, demokrasi, dan konstitusi kita akhir-akhir ini.
Saya yakin betul 9 hakim yang ada di dalam.
Adalah orang-orang yang memiliki kompetensi, pengetahuan, dan juga kebijakan yang cukup arif.
Untuk mengetahui putusan mana yang seharusnya dikabulkan untuk masyarakat.
Sementara hari ini kita malah dipertontonkan dengan putusan yang sangat erat kaitannya dengan relasi keluarga.
Yang sangat erat kaitannya dengan politik dinasti.
Dan sangat erat kaitannya dengan inkonstitusional.
Kita mengetahui betul bahwa putusan tentang batasan usia.
Harusnya bukan menjadi domain, bukan menjadi ranah dari yudikatif di Mahkamah Konstitusi.
Ia adalah ranah dari legislatif selaku pembuat undang-undang.
Selain itu, jangan sampai kita lupakan kedekatan keluarga.
Dan juga hal-hal lainnya yang hari ini menjadi sentimen besar kita.
Akan kondisi penegakan hukum kita.
Pak Jokowi, kami peringatkan.
Negara kita adalah negara hukum.
Kita bukan negara kekuasaan.
Jangan pakai hukum untuk terus melanggengkan kekuasaan.
Dan jangan pakai kekuasaan untuk mengubah hukum dengan seenaknya.
Gelombang penolakan harus segera dinaikkan.
Seluruh elemen masyarakat harus bergerak, bersuara, dan melawan.
Tanggal 17 Oktober 2023 besok.
Kami undang seluruh elemen masyarakat sipil.
Untuk rapat, berdiskusi, berkonsolidasi di kampus PNJ.
Dan kami pun mengundang seluruh elemen masyarakat sipil.
Untuk menggaungkan penolakan.
Silahkan penuhkan jalanan dengan demonstrasi sepanjang tanggal 20 Oktober 2023.
Cukup sudah berbagai penindasan.
Cukup sudah berbagai kejahatan.
Saatnya rakyat bergerak, bersuara, dan melawan.
Hidup rakyat Indonesia.
Hidup rakyat Indonesia.
Sekian teman-teman wartawan, jika ada yang ingin ditanyakan, terima kasih banyak.
Mas, salah satu penggugatnya juga kan dari mahasiswa nih.
Gimana? Ada tanggapan nggak soal itu?
Hari ini kami akhirnya diperlihatkan.